Dan untuk mengetahui perkembangan kasusnya, kita sudah terhubung bersama Kabid Humas Polda Jawa Barat,
Ada Kombes Polisi Ibrahim Tompo yang sudah bergabung bersama kami.
Halo, selamat malam Pak Ibrahim.
Selamat malam, Mas Bram.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kejadiannya kemarin Pak, sejauh ini laporan atau informasi yang diterima polisi.
Bagaimana sebenarnya kronologi kejadian akhirnya hingga meninggalnya dua bobotoh ini, Pak Ibrahim?
Ya, jadi pertama-tama kita menyampaikan prihatin ya dan turut belasungkawa atas meninggalnya kedua korban.
Peristiwa ini terjadi tadi malam, di mana pada saat pertandingan berlangsung.
Ini ada beberapa pengunjung yang memang sudah overload.
Jadi di mana kapasitas pengunjung untuk stadion tersebut itu kurang lebih sekitar 15 ribu.
Namun perkiraan yang datang ini kurang di sekitar 40 ribu.
Nah, jadi pada saat sudah babak kedua, yang 15.000 penonton ini sudah masuk dalam stadion.
Namun pada saat tersebut kan masih banyak penonton yang antusias berada di luar.
Sehingga mulai dari jalan, kemudian masuk ke ring kedua di parkiran, kemudian masuk di ring satu di dekat stadion.
Pada saat di dekat stadion ini masih banyak massa yang berkerumun dan berusaha untuk.
Nah, jadi pada saat berdesak-desakan itulah akhirnya ada seseorang yang digotong oleh beberapa orang ke pinggir.
Dan akhirnya ditemukan petugas dalam keadaan lemas.
Sehingga diberikan pertolongan medis dan kemudian dibawa ke rumah sakit.
Baik, berarti kalau kemudian kondisinya adalah berdesak-desakan karena overload penonton atau supporter begitu,
Artinya selain dua korban meninggal dunia, apakah ada korban
Korban lainnya Pak yang misalkan masih di rumah sakit saat ini? Seperti apa?
Ya, jadi memang ada korban lain yang kondisinya sama, maksudnya diambil pada saat berdesak-desakan tersebut.
Namun korban yang lain itu tidak meninggal atau tidak terluka.
Dan bisa kembali langsung ke kediamannya masing-masing.
Baik, artinya apakah misalkan kejadian ini di luar ekspektasi begitu Pak dari
apakah kemudian polisi akhirnya
Apakah kemudian polisi akhirnya menemukan ada misalkan unsur kelalaian begitu dari pengadaan acara ini seperti apa?
Kalau kita lihat dari situasinya ya, ini memang akibat antusias para penonton yang datang.
Di mana tiket yang dijual itu kan memang dijualnya by internet.
Nah, sehingga yang terjual tiket itu bisa dipantau jumlahnya kurang lebih sekitar
15.400. Nah, kemudian di lapangan sendiri.
Banyak penonton yang datang tanpa menggunakan tiket.
Nah, ini yang lebih dari kondisi itu.
Bisa tertampung masuk ke dalam stadion.
Namun sisanya itu karena tidak mempunyai tiket.
Dan juga daya tampung dari stadion yang terbatas.
Sehingga cuma bisa berada di luar.
Nah, pada kondisi tersebut ini, karena antusias pengen menonton,
Akhirnya berusaha mencari cara untuk bisa masuk.
Nah, saat berusaha masuk itu mereka berkerumun.
Kemudian berusaha berdesak.
Desakan masuk ke dalam pintu yang tertutup.
Jadi ada kondisi di sana yang mengakibatkan akhirnya sesak nafas.
Dan akhirnya terjatuh dan digotong keluar.
Kalau informasi dari mungkin anggota keamanan atau polisi yang ada di sana,
Kondisinya saat itu seperti apa, Pak?
Apakah kemudian polisi tidak juga berusaha untuk memberikan jarak?
Begitu bagi para yang tidak punya tiket untuk tidak berusaha masuk ke dalam.
Seperti apa, Pak Ibrahim?
Jadi ada beberapa gate masuk itu.
Kan memang sudah dilakukan penyekatan-penyekatan dan juga dilakukan pengamanan oleh petugas.
Nah, namun dari sekat-sekat yang ada ini semua terjadi kepadatan.
Himbauan juga berulang ulang disampaikan kepada para pengunjung.
Untuk bisa tertib dan tidak berdesak-desakan.
Namun kenyataan di lapangannya ini agak susah dipahami ya dan bisa dilaksanakan secara tertib.
Karena pada kondisinya mereka akhirnya berusaha mendesak masuk tanpa menunjukkan tiket sama sekali.
Kondisi kerumun dan berdesak-desakan ini yang mempunyai kerawanan-kerawanan tertentu.
Terakhir Pak Ibrahim, artinya bagaimana kemudian akhirnya evaluasi Pak untuk koordinasi antara polisi juga dengan panitia juga.
Agar kejadian serupa ini tidak terulang lagi di kemudian hari.
Ini memang kan adanya di pengunjung yang antusias ya.
Jadi mungkin kita cuma bisa memberikan saran dan himbauan saja.
Tidak mempunyai tiket.
Mungkin sebaiknya menonton dari rumah saja.
Agar tidak menimbulkan polemik di gornya nanti.
Dan juga namanya tidak punya tiket sudah pasti kan nggak bisa masuk.
Nah, untuk itu disarankan lebih baik menonton dari rumah saja.
Kita tentu berharap bersama kejadian serupa ini tidak terulang lagi.
Apalagi menelan korban jiwa baik siapa pun yang ada di sana dan juga yang berpartisipasi di sana.
Terima kasih atas informasinya.
Kombes Polisi Ibrahim Topo.
Kabid Humas Polda Jawa Barat telah bergabung bersama kami.